Tidak cocok. Om Al bawa hadiah untuk kalian semua. Mau? Ini untuk Reina. Wah, bagus banget. Om Al kepingin Reina itu jadi anaknya Om Al. Terus Rena punya mama ya dong. Selamat datang Om Al.
Baik-baik aja ya. Ya Allah, sembuhin Papa ya. Aku mau Papa sehat kayak dulu.
Iya juga ya. Kenapa Mas Al seperti itu? Kenapa begitu melihat Rena kepala Mas Al?
Jadi sakit. Ya Allah, padahal aku berpikir Al akan
Sangat senang bertemu Rena. Tapi kenapa justru
Kondisi Al jadi seperti itu. Aduh, Pak Bos kenapa lagi?
Lagi ya, bikin gue jadi pikiran dah. Elsa, Ricky meninggal itu. Ricky meninggal.
gara gara mama ricky jadi korban
Gara-gara mama. Gara-gara mama Ricky jadi korban.
Bukan karena mama.
Kamu denger ya?
Kalau bukan karena Mama.
Pasti kamu udah dilecehkan sama dia.
Aku bener-bener stres, Mas, sekarang.
Masalah Roy aja udah bikin aku pusing.
Sekarang ditambah lagi masalah Ricky.
Semua akan baik-baik aja, Sa.
Semua akan baik-baik aja.
Aku menyuruh Elsa tenang.
Padahal sebenarnya aku takut sekali.
Gimana kalau nantinya aku juga tertangkap?
Sebagai pelaku pembunuhan.
Nino telepon ma.
Aku jawab dulu ya.
Jadi gimana nanti acaranya?
Kamu udah booking tempatnya belum?
Aku udah nelfon Papa Surya loh.
Ini papa lagi nunggu update nya.
Gue jadi lupa.
Nino. Sa?
Kamu denger gak sih?
Tapi jujur sayang.
Aku lagi stres nih sekarang.
Restoran yang aku booking.
Udah di reserve sama orang.
Dan sekarang aku lagi cari.
Mengganti restoran yang lain.
Cepetan kamu cari tempat barunya ya.
Terus update ke Papa Surya.
gak enak bapak surya
Kamu tenang aja.
Semua pasti beres ya.
Aku tuh hari ini.
Sebenarnya mau cari.
Untuk ulang tahunnya Nino.
Tempatnya ya. Oke, iya sayang.

Rp35.000.
Dan bonus dana.
Gratis ongkir juga.
Tinggal hari ini aja.
Saat kebakaran itu.
Saya aja nggak ada dengar berita apa pun.
Soal kematiannya Ricky.
Karena itu memang permintaan orang tua Ricky.
Untuk merahasiakan kematian Ricky.
Karena kematiannya disebabkan oleh kebakaran.
Itu pasti akan diusut oleh kepolisian.
Dan mereka nggak mau itu terjadi.
Makanya mereka minta di-keep rapat-rapat tentang kematian Ricky.
Kalau Ricky emang beneran meninggal, di mana makamnya, Om?
Jenazah Ricky langsung dimakamkan di luar kota.
Dan itu memang permintaan orang tuanya.
Supaya tidak ada media yang meliput sama sekali.
Terus Om Farhan, papanya Ricky.
Dia nggak mau menyelidiki soal ini, Om.
Kenapa rumah Ricky bisa sampai kebakar?
Kamu kan tahu sendiri bagaimana Om Fahran itu.
Selama ini dia selalu menutup diri dari media.
Jadi Om harap.
Kamu juga simpan rapat-rapat dan jangan gembar-gemborkan kejadian ini sama siapa.

tapi yang bisa tetap diberi kesempatan
Kok bisa sih?
Tapi keluarga malah menutupi.
Rasanya ada yang janggal.